Bahwa terkait dengan hal di atas, penting ditegaskan.
Hal yang paling esensial untuk dipertimbangkan adalah.
Mahkamah harus memberikan waktu yang cukup kepada termohon.
Pihak terkait dan Bawaslu untuk menanggapi dalil-dalil.
Dan petitum permohonan pemohon yang disampaikan pada persidangan pendahuluan.
Oleh karena itu, kesempatan untuk membantah substansi dalil.
Dan petitum permohonan pemohon hakikatnya tidak hilang.
Hanya dikarenakan persoalan formalitas semata.
Yang sesungguhnya berada di luar kemampuan mahkamah.
Untuk melaksanakan peraturan perundang undangan tersebut secara normal.
Terlebih setelah Mahkamah cermati secara saksama.
Termohon dan pihak terkait serta Bawaslu telah pula menanggapi.
Dalil-dalil dan petitum permohonan pemohon.
Terlepas apakah secara substansial termohon dan pihak terkait.
Serta Bawaslu menolak atau menerima dalil dalil dan petitum permohonan pemohon.
Dengan demikian sesungguhnya hak termohon, pihak terkait dan Bawaslu.
Dapat dikatakan secara seimbang.
Mahkamah telah memberikan haknya sebagaimana hak pemohon.
Bahwa berdasarkan uraian pertimbangan hukum di atas,
Sikap mahkamah telah jelas.
Di satu sisi tidak ada keinginan untuk tidak konsisten.
Dalam melaksanakan perintah peraturan perundang-undangan.
Terutama berkaitan dengan hukum acara Mahkamah Konstitusi.
Namun di sisi lain, mahkamah juga harus memperhatikan rasa keadilan para pihak.
terutama adanya persoalan teknis yang terjadi dan menyebabkan mahkamah tidak dapat menangani
dan menyebabkan mahkamah tidak dapat menangani
Dan menyebabkan mahkamah tidak dapat melaksanakan peraturan perundang-undangan.
Akibat adanya momentum yang menjadi kendala untuk dapat dilaksanakan peraturan perundang-undangan secara normal.
Oleh karenanya, terhadap keberatan atau eksepsi termohon dan pihak terkait.
Sepanjang berkaitan dengan naskah yang menurut pemohon adalah perbaikan permohonan.
Harus dinyatakan tidak beralasan menurut hukum.